Sebuah makam yang baru berusia 2 hari di Subang ditemukan terbongkar. Jasad bocah yang
Di dalam makam masih utuh, namun tiga tali pocong yang berada di dalam makam hilang. Warga kini resah.
Dengan kasus pencurian tali pocong ini. Warga Dusun Banggala 2, Desa Banggala Mulya, Kecamatan
Kalijati, Subang digegerkan dengan adanya makam warga yang terbongkar. Makam bocah berusia 12
Tahun yang baru berumur 2 hari telah dibongkar. Tiga tali pocong atau tali kain kafan hilang di
Dalam makam. Diduga hilangnya tali pocong ini berkaitan dengan para pencari ilmu hitam. Warga
Yang mengetahui adanya makam yang terbongkar ini langsung melaporkan ke pihak kepolisian. Menurut
Kepala Desa Banggala Mulia, terbongkarnya makam pertama kali diketahui oleh keluarganya yang
Hendak berziarah. Namun saat di lokasi mereka terkejut melihat makam anaknya telah terbongkar.
Hilangnya tali pocong ini merupakan yang pertama kali di Desa Banggalamulya. Terbongkar. Udah Tahu talinya nggak ada gimana, Pak?
Itu sama keluarga juga diperiksa, dilihat mayitnya masih utuh, buayanya juga.
Masih utuh, cuman yang nggak ada tali kapannya aja. Tali kapan atau tali? Tali pocong aja gitu. Setelah dipastikan jasad masih berada di dalam makam,
Pihak keluarga langsung kembali merapikan makam. Kini warga resah dengan adanya kasus pencurian tali pocong ini.
Mereka khawatir akan ada makam yang kembali dibongkar oleh pelaku. Dian Firmansyah, Subang.